Makanya kita tuh harus tanya-tanya terus sama istri, Kum.
Kenapa mereka bisa kirim uang banyak?
Lihat jahat, saya nggak ditegur.
Memangnya harus bagaimana?
Kerja di luar negeri mah ketat, Mang.
Hari kerja HP harus mati.
6 juta rupiah?
6 sampai 8 juta.
Ya iya atuh sebulan.
Kumaha engkom teh ah.
Mau ke mana, Teh?
Mau ngajakin yang lain.
6 sampai 8 juta sebulan.
Kurang pada tempatnya, Pak.
Anak seusia Debbie membawa HP.
Memakai perhiasan sebanyak itu ke sekolah.
Pak, itu belum semuanya, Pak.
Kalau saya pakaikan semuanya.
Ya nggak muat dong di tangannya si Debbie.
Kecuali tangannya panjang.
Itu bisa memancing niat jahat, Pak.
Ya kalau cuma perhiasannya saja.
Bapak jangan ngedoain yang jelek-jelek dong, Pak.
Kan bapak gurunya.
Saya tidak mendoakan itu, Pak.
Justru saya mengkhawatirkan keselamatan Debbie.
Guru kamu tuh aneh sekali ya.
Murid pakai baju sobek ditegur.
Nggak pakai sepatu ditegur.
Udah punya HP.
Pakai perhiasan ditegur juga.
Ini sekolah mau jadi apa coba?
Nah sekarang kan kalau sekolah di sini tujuannya untuk apa?
Lah sekarang kalau si anak itu.
Punya HP bagus.
Punya perhiasan juga bagus.
Berarti kan orang tuanya berhasil.
Harusnya kamu tuh jadi contoh di sekolah ini.
Eh, apa, Kum?
Sudah dengar berita belum?
Nggak boleh beli motor.
Itu berita dari mana?
Gak mungkin, Kum.
Masih simpang siur.
Saya juga masih bingung.
Siapa yang sudah membocorkan beritanya.
Yang bisa dikonfirmasi kebenarannya hanya Iko, Pak.
Dari Jawa Barat.
pada saat ini
Pak Dadang gak usah khawatir.
Kita juga masih terus mencari berita terbarunya.
Kita berdua saja ya, Pak.
Kenapa dia jatuh dari lantai 2?
Mungkin dia punya salah sama majikannya.
Ketahuan sama majikannya.
Belum tentu juga ikonya Dadang, Ceng.
Dari kampung sini aja Iko ada 6 orang.
Dari Jawa Barat bisa ratusan.
Itu udah pasti ikonya si Dadang.
Kamu gimana sih, Kum?
Kok nggak percaya banget sama saya?
Malah belain si Dadang.
Kamu kan teman saya, Kum.
Si Dadang kan juga teman saya, Ceng.
Walaupun pencurinya itu meninggal.
Semua hartanya itu harus dikembalikan ke majikannya.
Harus dikembalikan ke majikannya sampai habis.
Begitu hukum di sana.
Nah, kalau pencurinya nggak meninggal,
Itu hartanya juga harus dikembalikan.
Kan ke majikannya.
Makanya kita tuh harus tanya-tanya terus sama istri, Kum.
Kenapa mereka bisa kirim uang banyak?
Lihat jahat, saya nggak ditegur.
Memangnya harus bagaimana?
Coba kalau Neng bisa beli kopi sendiri.
Nyeduh sendiri bisa hemat.
Kang, coba Akang teh berhenti ngopi.
Kita teh pasti bisa lebih hemat.
Kang, gaji TKW di luar negeri teh 6 sampai 8 juta sebulan.
Dan pasti, Kang, hidup kita teh pasti lebih tenang.
Lihat aja itu Kang Dadang sama yang lainnya.
Bisa sampai renov rumah, beli motor, beli emas.
Bisa pakaiannya bagus, sepatunya juga bagus, Kang.
Neng, Neng udah dengar belum?
Ceu Ikoh meninggal.
Jatuh dari lantai dua.
Bisa jadi dia teh disiksa sama majikannya.
Dia lari terus lompat.
Ih, ya bisa aja bukan Ceu Ikohnya Kang Dadang.
Umur kan di tangannya Gusti Allah.
ke vacuum playstation lainnya
hindi soal kamera kali
jangan ada sisi bapak
mau masuk kentang
di pasang siti
kalau nak naik pola
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Kum. Nah, kalau pencurinya nggak meninggal,
Itu hartanya juga harus dikembalikan ke majikannya.
Bagaimana kalau yang diomongin sama si Aceng itu teh benar?
Tapi nggak mungkin si kau itu mencuri.
Bagaimana caranya, Sopi?
Ya pelan-pelan atuh, Bapak.
Ini teh udah diinstal.
Jadi kalau Bapak mau ngaji, tinggal ketik surahnya.
Permisi dulu.
Jadi begini, Pak Ustadz.
Ya, tapi kan Bapak yang ilmu Islamnya di sini paling tinggi.
Kalau kamu memaksa.
Saya mau nanya soal hukum di Timur Tengah.
Ketika ada harta curian.
Itu apakah harus dikembalikan atau bagaimana begitu?
Itu begini, Dan.
Menurut hukum yang benar.
Itu yang berlaku di Timur Tengah.
Di timur barat, semuanya sama.
Bahwa hasil curian itu harus dikembalikan kepada pemiliknya.
Dikembalikan semua Pak Kemet.
Ya semua yang dia curi.
Walaupun sudah meninggal begitu?